Tahun Rieke Diah Pitaloka terjun di dunia politik.
Demi mewujudkan cita-citanya menjadi politikus yang mewakili suara rakyat.
Konsekuensinya adalah kita harus fokus dong.
It's not fair kalau orang sudah ngasih kepercayaan, apalagi kita dibayar.
Sebenarnya gitu juga jadi wakil rakyat.
Jangan lewatkan The Politician Rieke Diah Pitaloka.
Minggu 29 Januari jam 9 malam di CNN Indonesia.